Hadirin sekalian, kita sambut kehadiran Presiden Republik Indonesia di tempat acara.
Di stasiun kereta api Bandara Soekarno-Hatta.
Pak Jokowi kami persilahkan langsung menuju ke tempat acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tahun baru 2018. Hadirin sekalian, alhamdulillah kita telah memasuki bulan Januari di tahun yang baru ini dengan hadirnya kereta baru untuk Indonesia. Tepuk tangan hadirin sekalian yang meriah. Pada kesempatan sekarang ini, di pagi yang penuh berkah, telah hadir bersama kita Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Haji Joko Widodo. Terima kasih Pak telah hadir. Bapak kayaknya lagi olahraga ya Pak? Siap. Saya udah pakai jas sampai buka jas Pak. Terima kasih hadir juga pada kesempatan sekarang para Menteri Kabinet Kerja. Terima kasih telah hadir juga, tampak ada tokoh kita, ada Bapak Muhaimin Iskandar. Terima kasih Pak telah hadir. Juga tentu saja Gubernur Provinsi Banten.
Bersama peresmian pengoperasian kereta Bandara Soekarno-Hatta. Dan untuk itu kami mohon perkenan Presiden Republik Indonesia untuk menyampaikan sambutannya serta melakukan penekanan sirine dan penandatanganan prasasti sebagai tanda peresmian pengoperasian kereta Bandara Soekarno-Hatta. Kepada Pak Presiden kami persilakan. Oh iya, maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi
Wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya. Yang saya hormati para menteri, Kabinet Kerja, Gubernur Provinsi Banten,
Yang saya hormati Bapak Muhaimin Iskandar.
Dan seluruh pimpinan direksi BUMN yang pada pagi hari ini hadir.
Alhamdulillah setelah 3 tahun kita bekerja keras untuk menyelesaikan kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Akhirnya pada pagi hari ini bisa kita segera resmikan.
Dan kita tahu bahwa kereta bandara ini merupakan salah satu dari penyediaan moda.
Transportasi yang ada di Jakarta untuk mengurangi kemacetan.
Ke depan kalau nanti sudah terintegrasi antara MRT, LRT, busway, kemudian kereta bandara.
Kemudian kereta cepat, semuanya terintegrasi. Kita harapkan masyarakat sudah tidak banyak lagi yang menggunakan mobil-mobil pribadi.
Tetapi semuanya mau berpindah kepada transportasi massal, transportasi umum yang aman, yang nyaman.
Yang bisa kita gunakan bersama-sama, baik di Jabodetabek maupun menuju ke bandara ini.
Oleh sebab itu dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pagi hari ini saya resmikan pengoperasian kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon persilakan Pak Presiden didampingi para menteri dan gubernur untuk menekan tombol dalam hitungan mundur.
Hadirin, dengan demikian resmi sudah pengoperasian kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Yang dilakukan oleh Presiden Republik Indonesia disusul dengan penandatanganan prasasti.
Selanjutnya Presiden Republik Indonesia berkenan kembali menuju ke tempat acara sebelumnya.
Karena akan langsung dilanjutkan dengan peninjauan bersama Presiden dan rombongan terbatas.
Jadi kami persilahkan kepada penanggung jawab dari stasiun kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk memandu peninjauan bersama dengan rombongan terbatas.